Untuk menghindari kemacetan saat arus mudik, pemudik harus jeli saat memilih jalur menuju ke tujuan.
Ada beberapa jalan alternatif sebagai rekomendasi saat arus mudik nanti.
Dalam ekspedisi jalur mudik kali ini, saya melanjutkan perjalanan dari Karawang ke Purwakarta melalui jalur alternatif selatan.
Apabila Anda ingin menghindari kemacetan di jalur Pantura di saat mudik nanti, Anda bisa mencoba jalur alternatif ini.
Pertama, ambil akses menuju Purwakarta melalui tol Cipularang.
Namun, jangan keluar melalui tol Cikopo atau Sadang, melainkan keluarlah di pintu gerbang Ciganea atau Jatiluhur pada kilometer 80.
Pasalnya, arus kendaraan diarahkan ke Sadang bila arus menuju Cikampek padat.
Dalam kurang dari 1 jam saya pun tiba di Purwakarta.
Jalan-jalan utama di Purwakarta seperti Jalan Ahmad Yani dan Sudirman terpantau tidak begitu padat.
Namun, Anda harus waspada karena pada saat menjelang Lebaran, jalan di sini akan menjadi 5 kali lebih padat akibat banyaknya jumlah pemudik yang datang dan melintasi kota ini.
Belum lagi adanya penambahan armada angkutan mudik Lebaran oleh Dinas Perhubungan yang tentunya akan memperparah kepadatan lalu lintas.
Untuk melepas lelah, Anda bisa beristirahat sejenak sembari menikmati es ciming legendaris yang berada di sekitar Pasar Jumat.
bagi anda yang berpuasa es campur khas purwakarta ini sangat mudah untuk menikmati
Khas Purwakarta ini adalah menu yang tepat untuk melepas dahaga saat berbuka.
Walaupun terlihat seperti es campur biasa, rasa es ciming ini sangat unik karena menggunakan kacang hijau rebus dengan sirup gula alami yang diproduksi sendiri.
Setelah beristirahat sejenak, saya pun melanjutkan perjalanan menuju Subang.
Untuk menghindari kemacetan di jalur utama pertigaan Sadang menuju Subang, saya akan kembali menggunakan jalur alternatif selatan melewati Wanayasa.
Di sepanjang 20 km jalur persawahan Wanayasa, pemudik akan disuguhi pemandangan hijau perbukitan dan pegunungan.
Kondisi jalannya pun layak tempuh, mulus dan lebar.
Namun, pemudik harus tetap waspada dengan jalanan yang berkelok-kelok dan pastikan bahan bakar kendaraan Anda mencukupi karena tidak ada pom bensin di sepanjang jalan.
Kalau lewat sini aman, ini pemandangan indah, nggak macet. Kalau Pantura kan macet. Nah, jadi sini mah enak lah, lancar terus.
Memutuskan berbuka puasa di sini? Jangan khawatir, berbagai macam kuliner khas pegunungan berjajar di sepanjang jalan.
Panorama yang indah, hawa yang sejuk, tentunya akan membuat perjalanan mudik Anda semakin nyaman dan menyenangkan.
Hanya saja Anda harus berhati-hati pada malam hari karena lampu penerangan di sepanjang jalan masih kurang.